Jumlah pasien yang menjalani karantina di Rusunawa IAIN Tulungagung.
Terus bertambah sejak pertengahan November.
Puncaknya pada tanggal 28 November.
Di mana dalam sehari ada 65 pasien COVID-19 masuk ke gedung karantina ini.
Gedung lantai 3 berkapasitas maksimal 55 orang ini pun mengalami overload.
Bahkan hingga Senin pagi, jumlah pasien terkonfirmasi COVID-19
Yang dikarantina di lokasi ini mencapai 75 orang.
Untuk mengantisipasi terus bertambahnya jumlah pasien yang dikarantina,
Satgas Penanganan COVID-19 Tulungagung akhirnya menggunakan
Satu gedung Ma'had milik IAIN Tulungagung.
yang berlokasi tak jauh dari Rusunawa untuk menampung lonjakan pasien COVID-19.
Gedung Ma'had IAIN Tulungagung ini sebelumnya juga sempat digunakan sebagai lokasi karantina.
Namun sejak kasus COVID-19 menurun, tempat ini tidak digunakan lagi sebagai lokasi karantina.
Gini Mas, pada bulan November awal.
Itu pasien kita tinggal.
Baru minggu yang kedua.
Mulai ada peningkatan.
Ada 5, 10.
Puncaknya di akhir November itu ada penambahan 62 pasien.
Akhirnya di rusunawa yang belakang.
Tidak mampu, akhirnya kita buka dari Dinas Kesehatan dan Satgas Kabupaten Tulungagung.
Menyatakan bahwa gedung yang sebelah kita ini.
Gedung Mahat dibuka lagi.
Hal yang sama terjadi di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
RSUD Dr. R. Soetrasno Rembang menyediakan 120 tempat tidur di ruang isolasi.
Untuk menangani pasien COVID-19.
Dan saat ini semuanya sudah terisi.
Jumlah pasien COVID-19 terus berdatangan.
Membuat pasien harus menunggu di instalasi gawat darurat.
Menunggu ketersediaan ruang isolasi pada Senin siang.
Pihak rumah sakit memperketat alur keluar masuk warga yang datang ke rumah sakit.
Bahkan orang yang sehat dilarang masuk IGD untuk sementara waktu.
Karena dikhawatirkan ikut tertular.
Yang dirawat dengan.
COVID-19 terus meningkat akhir-akhir ini di rumah sakit, bahkan saat ini ada.
Kurang lebih 120-an pasien yang dirawat.
Rumah sakit tetap memberikan pelayanan kepada pasien-pasien non-COVID.
Pada pertengahan Desember ditargetkan jumlah ruang isolasi.
Akan ditambah 14 tempat tidur.
RSUD Dr. R. Soetrasno Rembang saat ini sudah memiliki alat PCR.
Sehingga bisa melakukan tes usap lebih cepat.
Menurut pemerintah Kabupaten Rembang, lonjakan penderita COVID-19
Karena ada penutupan pasar di Kabupaten Pati.
Akibatnya pedagang memilih pindah ke pasar di Kabupaten Rembang.
Sehingga memicu penularan.
Selain itu, libur panjang diduga juga turut memicu kenaikan penderita COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.